Aksi bejat tak bermoral pencabulan anak-anak pondok pesantren yang dilakukan pemilik pondok pesantren membuat geram banyak pihak.
Bagaimana pelaku tega melakukan aksi tersebut hingga bahkan beberapa di antaranya hamil dan melahirkan.
Bagaimana bisa seorang yang pura-pura alim nyatanya justru zolim?
Untuk membahasnya kami sudah terhubung lewat melalui sambungan telepon dengan Kepala Kanwil Kemenag Jawa Barat, Bapak Adib.
Serta Livia Istania, Wakil Ketua LPSK, Lembaga Perlindungan Saksi dan Korban yang kini tengah memberikan perlindungan terhadap pelapor, korban, serta saksi.
Selamat malam Mbak Livia dan juga Pak Adib.
Selamat malam, Mbak Tiffany.
Baik, selamat malam Mbak Livia dan juga Pak Adib.
Saya akan kembali via dari LPSK terlebih dahulu.
Dari keterangan yang didapat oleh LPSK melalui informasi yang diberikan oleh korban.
Mengapa kejadian ini seakan tertutupi selama bertahun-tahun, Mbak Livia, dan baru-baru ini saja ke blow up?
Ya, jadi memang kalau dari LPSK sendiri, kami itu mendapat permohonan untuk perlindungan dari UPTD Jabar baru pertengahan tahun ini, Mbak Tiffany.
Dan karena memang kami adalah.
Lembaga negara yang memberi perlindungan saksi dan korban untuk tindak pidana prioritas.
Salah satunya adalah kekerasan seksual.
Dan kemudian kami melakukan investigasi dan kemudian memberi perlindungan kepada 29 terlindung.
Jadi termasuk korban dan juga orang tua yang menjadi saksi.
Oke, jadi baru pertengahan tahun ini ya.
Apakah informasi yang didapat itu pertama kali hanya dari satu korban saja?
Atau semua akhirnya kumpul jadi satu informasi yang sama?
Apa yang terjadi selama bertahun-tahun di tempat ini, Mbak Livia?
Ya, jadi pada saat masuk permohonan perlindungan ke LPSK itu sudah ada 13 permohonan dari korban.
Kemudian karena mereka semua berada apa namanya usia anak.
Kemudian persetujuan untuk diberikan perlindungan dari LPSK itu harus ditandatangani oleh orang tua mereka.
Oleh karena itu jumlah yang kemudian menjadi terlindung LPSK adalah 29 orang.
Oke, artinya memang orang tua dari korban.
Walaupun ada beberapa korban yang memang.
Sudah tidak memiliki orang tua atau keluarga begitu ya, Mbak Livia?
Enggak, rata-rata sih memang diwakili oleh orang tuanya, Mbak Tiffany.
Oke, artinya orang tuanya sudah mengetahui sejak lama adanya kasus ini.
Adanya tindak pemerkosaan ini?
Sepertinya orang tua juga kaget juga.
Itu banyak dari mereka yang shock karena kemudian menemukan.
Anaknya sudah hamil dan bahkan ada yang sudah melahirkan.
Jadi dari 13 korban itu 7 yang hamil dan malah ada satu orang yang sudah punya anak dua.
Jadi ada 8 anaknya.
Oke, bagaimana bisa akhirnya orang tua sangat sangat terlambat mengetahui kondisi ini?
Apakah ini juga berkaitan dengan kondisi pesantren tersebut?
Tidak ada jam atau waktu kunjungan.
Atau kadang-kadang kan pesantren santriwatinya kan juga diperbolehkan.
Misalkan dalam satu bulan sekali atau setiap minggu itu setiap akhir pekan pulang ke rumah.
Atau memang kondisi pesantrennya sangat tertutup atau gimana, Mbak Livia?
Ya, jadi informasi yang kami dapat adalah bahwa memang orang tua lama tidak bertemu dengan anaknya.
Dan suatu saat anaknya pulang.
Terus curiga kok sepertinya ada yang berubah dari anaknya, kemudian anaknya tersebut ya.
Karena ternyata memang anaknya hamil dan terus melaporkan.
Oke, jadi selama berada.
Silakan, silakan Mbak Livia.
Jadi secara spesifiknya peraturan di pesantren kami nggak paham, Mbak Tiffany.
Karena memang pada saat sudah masuk ke LPSK itu sudah.
Sudah ada pelaporan gitu dan sudah ada permohonan perlindungan.
Supaya anak anak ini bisa memberikan kesaksian.
Dan apa namanya, menjalani proses peradilan pidana dengan merasa aman dan nyaman begitu.
Oke, kita kembali apa yang terjadi di pondok pesantren tersebut ya.
Artinya tidak pernah melaporkan kepada orang tua.
Mungkin melalui jalur komunikasi seperti telepon.
Atau pesan singkat.
Atau memang tidak diperbolehkan atau diizinkan untuk menghubungi keluarga?
Sehingga ya itu tadi informasi ke pihak keluarga akhirnya datang sangat terlambat.
Ya, yang kami dapatkan pas datang sudah apa namanya sudah pelaporan itu, Mbak.
Jadi saya apa namanya kami itu sudah tugasnya dari penyidik gitu ya untuk mengetahui apa yang benar terjadi.

Tugas kami sebagai lembaga

Memberikan perlindungan kepada saksi dan korban.
Supaya mereka terus dapat memberikan kesaksian.
Dan itu kesaksian pemeriksaan saksi untuk anak anak ini sudah selesai dilakukan selama sebulan terakhir ini.
Sekarang sepertinya akan masuk ke saksi-saksi lainnya.
Oke, baik. Saya ke Pak Adib.
Selama ini dari Kanwil Kemenag Jawa Barat pernah mendapatkan laporan.
Atau mungkin pernah menemukan ada yang tidak beres atau ada keanehan yang tidak terpantau dari pondok pesantren ini?
Sampai kasusnya menjadi sebesar ini, Pak Adib?
Ya, terima kasih kepada CNN yang telah memberikan waktu untuk.
Apa namanya, menjelaskan terkait dengan peristiwa yang sangat disayangkan oleh kita semua.
Terjadi di sebuah lembaga pendidikan yang mengatasnamakan pesantren.
Kami mendapatkan laporan itu di kisaran bulan Mei Juni ya, di pertengahan tahun ini.
Dan kemudian laporan itu.
Dilakukan oleh.
Salah satu korban ya, dan memang ternyata sudah sangat terlambat sekali karena sudah banyak korbannya.
Dan saat itu juga kami beserta jajaran kepolisian melakukan tindakan langsung ke pondok pesantren untuk.
Yang pertama, menyelamatkan anak anak yang ada di pondok pesantren tersebut, yang kemudian sepenuhnya diserahkan ke pihak penegak hukum.
Yang bersangkutan ditahan, kemudian.
Pondok pesantren atau oknum yang mengatasnamakan itu sebagai pondok pesantren, lalu kemudian ditutup.
Dan beberapa anak yang.
Langsung ditangani dengan pihak-pihak terkait, KPAI, kemudian Dinas Perlindungan Anak.
Untuk dilakukan trauma healing dan.
Sejak saat itu kami memonitor bersama-sama dengan jajaran kepolisian Polda Jawa Barat.
Dan juga dinas-dinas terkait, Mbak. Oke, Pak Adib, ini banyak yang.
Apa banyak yang berpikir mengapa hal ini bisa sampai terjadi bertahun-tahun, belasan anak, bahkan sampai hamil, melahirkan.
Mengapa terkesan kok ada kecolongan terkait dengan pengawasan?
Kekerasan, kemudian.
Perizinan, monitor kemarin-kemarin itu seperti apa?
Ya, Mbak, ini juga sangat kami sayangkan.
Bahwa dari pihak.
Sebenarnya kami memiliki.
Jalur monitoring yang berjenjang.
Dari mulai tingkat kabupaten kota ya, di sana ada.
Seksi Pendidikan Diniyah dan Pondok Pesantren.
Kemudian di tingkat Kanwil, sebenarnya kita juga melakukan monitoring secara umum terkait dengan kegiatan-kegiatan pesantren.
Tetapi sampai hal yang detail seperti itu memang perlu ada kerjasama ya dari masyarakat juga, kemudian pihak orang tua.
Artinya kalau sampai beberapa tahun anak-anak kemudian ini saya kira memang menjadi evaluasi untuk kita semua.
Dan ini menjadi pelajaran yang sangat berharga untuk.
Kita ya, sehingga hal ini jangan sampai terjadi lagi.
Dan tentu saya kira pelaku harus dihukum dengan seberat-beratnya.
Oke, pelaku dihukum seberatnya itu adalah ranah hukum ya.
Tapi apa yang terjadi di sini, kita tahu bahwa monitoring itu tidak hanya.
Sebatas di atas kertas. Monitoring itu juga harus terjun ke lapangan. Artinya apa yang dilakukan oleh
Kemenak Kanwil Jawa Barat selama ini tidak memonitor untuk terjun di lapangan melalui tadi.
Seksi atau sub-sub dari Kanwil Kemenag sendiri.
Kalau itu dilakukan artinya ketika ada yang visit, ada yang mengunjungi pondok pesantren.
Mungkin akan lebih kentara atau terlihat apa yang berbeda, apa yang aneh gitu, ada yang janggal.
Mengapa ada bayi bayi yang mungkin baru lahir dengan usia yang mungkin hampir relatif sama usianya?
Begitu kan Pak Adib?
Ya, jadi memang ini kaitannya dengan pesantren yang disebut pesantren ini.
Sesungguhnya di kita itu dia adalah cabang ya dari pesantren yang.
Di Antapani, namanya Pesantren Manarul Huda.
Tapi kemudian dia membuka di Cibiru ya, yang justru di situ menjadi tempat untuk.
Asramanya anak-anak santri itu.
Secara sepintas memang tidak tampak hal-hal yang apa namanya bagi kami secara umum ya.
Tapi memang kalau sampai detail ke sana memang kita tidak, belum ada laporan ya.
Selama ini, kecuali pada pertengahan bulan, akhir bulan Mei itu.
Oke, jadi keberadaan bayi-bayi yang ada di pondok pesantren itu tidak dilaporkan oleh pemilik pondok pesantren.
Sehingga tadi Kanwil Kemenak Jawa Barat tidak menangkap keanehan.
Yang kami lakukan itu kan kegiatan-kegiatan karena pesantren ini pesantren penyelenggara.
Namanya pendidikan kesetaraan.
Pendidikan kesetaraan itu semacam paket.
Paket B, paket C kayak gitu, Mbak.
Oke, jadi ada perbedaan apa?
Harus bentuk pelaporannya seperti apa?
Itu yang membuat ini menjadi berbeda begitu Pak Adib maksudnya?
Bukan, maksudnya begini.
Jadi pesantren itu dia membuka cabang di sana, di Cibiru.
Yang sebenarnya juga tanpa memberitahukan kepada kita kalau itu ada cabang di sana.
Yang di Cibiru itu meskipun oleh pengasuh yang sama, yaitu atas nama Heri tersebut.
Oke, Pak Adib, jadi ini kan ada beberapa lokasi, tadi ada di Antapani, ada di Cibiru.
Itu proses perizinannya sah?
Sebenarnya kalau proses perizinannya yang di Antapani saja.
jadi yang di kibiru itu tidak sah
Yang di Cibiru itu dia tidak memberitahukan dan tidak mengajukan perizinan.
Laporannya yang di Antapani itu.
Yang diberitahukan kepada kita.
Oke, sejauh ini bagaimana?
Ya, bagaimana dengan keluarga korban, upaya meminta pertanggungjawaban?
Kemudian proses hukum menyeret pelaku.
Karena kalau kita lihat artinya betul mungkin pelaku satu orang.
Tapi artinya nggak mungkin yang ada di pondok pesantren itu kan hanya satu orang ya.
Karena pasti ada pengelola.
Apalagi setahu saya pelaku juga sudah menikah.
Artinya memiliki istri.
Bagaimana Mbak Livia?
Jadi yang menjadi wewenang LPSK dalam perlindungan saksi korban itu adalah.
Tadi memastikan bahwa saksi korban dapat menjalani proses peradilan pidana dengan aman dan nyaman.
Jadi kami memberikan apa yang kami dalam layanan kami adalah program perlindungan kami adalah pemenuhan hak prosedural.
Jadi staf kami akan menjemput, kemudian mendampingi di pengadilan dan mengembalikan dan mengantar pulang.
Setelah itu kami juga bekerja sama dengan UPTD untuk pemeriksaan, apa namanya, untuk penguatan secara psikologis.
Dan yang menjadi wewenang LPSK juga adalah menghitung ganti rugi, yaitu restitusi yang dibebankan pada pelaku.
Nah, tadi siang.
Kami sudah bertemu dengan pihak kejaksaan untuk menyerahkan penghitungan restitusi untuk dimasukkan oleh jaksa penuntut umum ke dalam tuntutan.
Gitu. Jadi dari segi LPSK, Mbak, itu kami sudah menghitung gitu.
Jadi kami apa namanya berkonsultasi juga dengan keluarga.
Apa saja yang menjadi kehilangan bagi mereka.
Misalnya kehilangan penghasilan karena mengantar anaknya pulang balik ke kantor polisi misalnya.
Dan kemudian bolak-balik misalnya ke Bandung karena ini sudah ada di tingkat Polda gitu dari rumahnya sana.
Dan yang kami dapatkan adalah ternyata rumahnya itu juga jauh-jauh.
Ada yang rumahnya tuh di balik bukit 6 jam dari Bandung.
Jadi staff kami itu.
Kemudian harus menjangkau, memastikan kehadiran para saksi korban ini sehingga bisa memberikan keterangan saksi.
Tapi ini semuanya sudah ya, Mbak Tiffany.
Jadi tidak akan jauh dari situ.
Dan memastikan bahwa pemenuhan psikososialnya juga misalnya.
Supaya anak-anak ini bisa lanjut sekolah.
Jadi kami sudah bertemu dengan Pak Gubernur Jawa Barat, Pak Ridwan Kamil tadi malam untuk juga menyampaikan bahwa.
Anak-anak ini perlu sekolah dan ternyata kami mendapatkan informasi bahwa ada sekolah-sekolah yang menolak.
Jadi kami kemudian meminta kepada beliau untuk memastikan bahwa anak-anak bisa mendapatkan hak mereka atas pendidikan.
Kemudian berikutnya juga memastikan bahwa anak-anak yang dilahirkan akibat perkosaan ini juga dapat hidup dengan tumbuh kembang dengan baik.
jangan sampai kemudian menangis
jangan sampai kemudian menangis
Mereka mengalami gizi buruk dan sebagainya.
Dan kita bayangkan anak-anak ini kan masih belasan tahun ya.
Melahirkan itu kan juga sangat ini ya.
Maksudnya mereka belum cukup umur untuk menjadi orang tua.
Dan secara gizi juga dipertanyakan.
Jadi bagaimana caranya supaya anak-anak ini juga nanti bisa tumbuh dengan gizi yang dan baik dan bagaimana ke depannya.
Sekaligus juga misalnya.
Bekerja sama dengan Pemprov dan Pemda supaya anak-anak ini bisa mencapai cita-cita mereka gitu.
Jangan sampai karena peristiwa ini kemudian cita-cita mereka untuk mendapatkan pendidikan yang tinggi.
Yang merupakan salah satu yang menjadi bujuk rayu dari pemilik pesantren ini.
Itu menjadi hilang.
Jadi kami memastikan pemulihan itu tidak hanya secara psikologis, tetapi secara holistik dalam arti kata.
Juga kemudian bagaimana caranya supaya saksi korban ini dapat menata hidupnya setelah peristiwa ini.
Mbak Lydia, hak mendapatkan perlindungan, hak mendapatkan pendidikan, berbicara mengenai pendidikan juga.
Anak anak ini kan dijanjikan di tempat tersebut, ya kan, mendapatkan pendidikan.
Apakah hak tersebut terpenuhi?
Atau dari yang didapat oleh
LPSK ada dugaan laporan eksploitasi tenaga anak mungkin?
Ya, ada bahwa ternyata kurikulum yang diterapkan itu juga bukan kurikulum yang sebagaimana mestinya.
Itu yang juga kami dapatkan.
Sehingga ada masalah dengan raport gitu.
Yang membuat mereka kemudian sulit untuk, selain juga bahwa ada stigma yang negatif yang saya pikir.
Sebagai anggota masyarakat yang merasa geram dengan peristiwa ini misalnya.
Memastikan bahwa kita jangan menghukum saksi korban.
Jangan menghukum para korban ini, anak-anak ini.
Jangan melekatkan hal-hal yang negatif kepada mereka.
Kalau mereka ingin bersekolah, mari kita membuka pintu sekolah yang lebar-lebar.
Supaya anak-anak ini bisa kemudian mengenyam pendidikan seperti yang kemudian menjadi haknya.
Ada beberapa hal yang kita lihat perlu ada koordinasi ya.
Oleh karena itu kami juga sudah menyampaikan kepada Pak Gubernur juga supaya memberikan atensi.
Dan memastikan bahwa jajaran-jajaran di bawahnya itu semua apa namanya juga tidak bisa membuka lebar gitu pintu untuk anak-anak ini.
Saya akan ke Pak Adib.
Pak Adib, ini sangat penting menjadi evaluasi tentunya ke depannya agar tidak terjadi hal hal seperti ini.
Apa yang akan dilakukan oleh Kemenag dalam hal ini Kanwil Kemenag Jawa Barat?
Mengingat banyak sekali pondok pesantren, artinya tidak kita samakan semuanya.
Tapi potensi terjadinya kasus kasus serupa bisa saja terjadi.
Sehingga perlu pencegahan, kemudian monitoring yang lebih.
Baik tentunya daripada apa yang dilakukan kemarin.
Ya, terima kasih.
Memang ini menjadi bahan evaluasi serius untuk kita semua.
Tentu juga kami yang pertama yang menjadi concern ketika kami mendapatkan laporan.
Dan segera kami merapat dengan pihak-pihak terkait adalah terhadap anak-anak korban.
Jadi itu jumlah santri yang ada di situ tuh.
Tercatat 42 dan kemudian berdasarkan hasil penyelidikan ternyata korbannya ada sekian gitu.
Jadi terhadap anak-anak santri yang karena pesantren tadi langsung kita tutup bersama-sama dengan Polda Jabar.
Maka mereka yang pertama adalah kita harus selamatkan dari aspek pendidikan mereka.
Jadi mereka ini dari beberapa kabupaten yang ada di Jawa Barat.
Kami memerintahkan dan bekerja sama dengan Kementerian Agama setempat untuk memastikan.
Agar anak-anak tersebut dapat melanjutkan pendidikannya.
Jadi kami kembalikan kepada orang tua untuk difasilitasi.
Bisa melanjutkan di madrasah dan pesantren-pesantren terdekat. Oke.
Terhadap yang tadi korban yang ditangani oleh KPAI.
perlindungan anak.
Saya kira semua pihak saya melihat di situ ada kepedulian yang sangat tinggi.
Terhadap anak-anak korban.
Dan sampai sekarang pun mereka masih dalam penanganan di Dinas Perlindungan Anak.
Saya, kami semua pegang komitmen dari Pak Adib.
Selaku Kanwil Kemenag Jawa Barat.
Dan juga tentunya tidak hanya di Provinsi Jawa Barat saja.
Tapi di semua wilayah atau daerah.
Tidak ada lagi kasus ini. Kita.
Temukan kemudian hari, monitoringnya juga harus lebih kencang pengawasannya.
Dari Kementerian Agama.
Terima kasih Pak Adib dan juga dari LPSK ada Mbak Livia.
Sudah bergabung dengan kami malam hari ini.
Selamat malam, sehat selalu.